Guna memutus rantai penyebaran dan mutasi virus COVID-19.
Institut Teknologi 10 November Surabaya mengembangkan cat pelapis dan stiker antivirus yang dinamakan Cofilm.
Cat pelapis dan stiker ini menggunakan teknologi nano copper atau partikel tembaga yang diklaim dapat membasmi berbagai virus.
Menurut Profesor Shimizu, Ketua Tim Peneliti COVID-19 ITD UNAIR Surabaya,
Inovasi ini telah diuji di Institute of Tropical Disease atau ITD Universitas Airlangga.
Hasilnya di atas permukaan Cofilm, lebih dari 90% virus SARS-CoV-2 tidak bertahan hidup di permukaan benda yang diberi cat pelapis ini dalam waktu 1 jam.
Sementara pada permukaan benda tanpa pelapis antivirus ini, virus dapat bertahan lebih dari 24 jam.